Saka Tatal, mantan terpidana kasus Vina yang telah bebas dan mencari perlindungan di rumah kuasa hukum setelah mengaku tidak nyaman dan terganggu karena banyak pihak yang mendatangi rumahnya.
Saka Tatal bersama kakaknya memutuskan tinggal sementara di rumah kuasa hukum Saka.
Saka merasa tidak nyaman dan terganggu karena banyaknya pihak yang mendatangi rumahnya termasuk polisi.
Saka hanya ingin namanya dapat dipulihkan dan ingin kembali hidup normal. Pernah mendengar nama Andi, Dhani, dan Peggy atau Perong? Kepengennya.